Diduga akibat api yang merembet dari pembakaran sampah di bagian belakang bangunan.
Sebuah ruko di Bandung ikut terbakar Minggu malam.
Tidak ada korban jiwa, namun akibat peristiwa ini,
Arus lalu lintas dari arah Cicadas menuju flyover Kiara Condong.
Macet sepanjang 1 km.
Kawasan Jalan Ibrahim Aji, Kota Bandung, Minggu malam mendadak ramai.
Warga dan pengguna jalan menyaksikan jalannya proses pemadaman kebakaran.
Yang dilakukan petugas untuk memadamkan api yang membakar sebuah ruko dua lantai.
Diduga penyebab kebakaran berasal dari percikan api pembakaran sampah.
Yang dilakukan pemilik ruko di bagian belakang bangunan.
Api dengan cepat menjalar karena sebagian besar bangunan berisi kain dan material yang mudah terbakar.
Petugas sempat kesulitan memadamkan api karena berhati-hati.
Dengan adanya percikan arus pendek listrik dari kabel yang melintang.
Selain itu, asap tebal juga sempat mengganggu upaya para petugas dalam proses pemadaman.
Unit mobil damkar diterjunkan ke lokasi guna mempercepat menjinakkan si jago merah.
Lantai 2, sumber api.
Indikasi dari hubungan arus pendek.
Kita cepat tadi pemadaman, alhamdulillah kurang lebih 10 menit api dapat dikuasai.
Sekarang proses overhaul, pendinginan.
Akibat peristiwa ini, arus lalu lintas dari arah Cicadas menuju flyover Kiara Condong macet sepanjang 1 km.
Chandra Febriana, Bandung.